Kekuatan dan keyakinan kalau semua ini masih bisa diperjuangkan. Makasih kamu masih percaya sama aku. Wajah Michelle bahagia banget.
Aku belum pernah melihat Michelle sebahagia ini dengan siapa pun sebelumnya.
Alhamdulillah Kiki udah bayar daftar ulang, Mbak Andin.
Jadi mulai kapan kamu masuk kuliahnya?
Kiki masuk mulai lusa, Mbak. Kiki juga udah dapet schedule-nya buat besok lusa.
Alhamdulillah, yang semangat ya belajarnya ya.
Makasih, Mbak Andin. Biar Kiki cepat lulus ya kan, Mbak?
Mbak Andin bisa aja. Kan ini semua juga gara-gara Mbak Andin ngajarin Kiki terus.
Mbak Andin, Kiki pulang duluan ya. Kiki mau lanjutin beres-beres.
Soalnya gorden di rumah belum dicuci.
Dadah, Mbak Andin.
Emang ya bro, Bu Andin tuh emang bikin gue semangat.
Parah, bener banget sih.
Pegang, pegang.
Ngapain sih lu di sini?
Cie, cie, ada ngejatuhan buah nangka nih. Ada yang ketemu jodoh nih.
Eh, berisik lo pada. Kayak begini nih, ya kali jodoh gue.
Siapa juga yang mau berjodoh sama situ? Hi.
Eh, emang kampus ini punyanya mbah moyang kamu? Enggak kan?
Lagian kalian bertiga, asal kalian tahu.
Nih, mulai hari ini aku sah menjadi mahasiswi Pelita Nusa.
Kan bener, berarti beneran jodoh, Ger.
Kacau lu, jodoh-jodoh apaan jodoh kayak gini? Gak mau gue.
Heh, lagian nih.
Ya ampun, sok ganteng banget.
Aku itu udah punya kriteria.
Yang lebih lebih lebih lebih lebih lebih bagus kayak modelnya dari sini.
Ogah-ogah nanti jadian. Biasanya sih gitu.
Kok lo gak ngabarin gue dulu kalau lo mau ke sini?
To the point aja ya.
Gue udah tahu kok. Lo yang nerobos masuk ke unit apartemen gue malam itu kan?
Gue tahu itu apartemen lo.
Tapi lo gak berhak ngusik hidup gue.
Lo ambil HP Om Martin di apartemen itu kan?
Terus lo balikin lagi sama dia.
Padahal gue udah minta dia supaya nggak bilang ke Ricky.
Gue tuh bener-bener gak ngerti ya.
Kenapa lo kepo banget sama urusan gue?
Jangan pernah ikut campur sama urusan gue.
Karena gue gak suka.
Kalau lo masih ikut campur sama urusan gue, sorry.
gue gak akan pernah anggap lo saudara lagi
saya tau apa yang kamu rencanain al
kamu sengaja kan
Baik-baikin Mang Dadang, bayar operasinya, supaya kamu bisa bongkar rahasia saya kan?
Itu kan tujuan kamu?
Bagus kalau kamu tahu.
Sebenarnya tanpa kesaksian Mang Dadang pun, saya sudah tahu semua kebusukan kamu, Elsa.
Hanya saja dengan membawa orang yang langsung berurusan dengan kamu, semuanya akan lebih mudah.
Dan kamu tidak akan bisa berkelit lagi.
Paham itu kan?
Al, dengerin saya ya.
Saya minta satu hal sama kamu.
Apa pun yang kamu rencanakan, tolong jangan bikin papa saya tambah sakit.
Tolong kasihani kondisi papa saya sekarang.
Lagian kan Mbak Andin sekarang juga lagi hamil kan?
Kamu juga gak mikirin apa gimana nantinya?
Gimana keadaan kandungannya Mbak Andin?
Dia pasti bakalan shock banget kalau tahu semua itu, Al.
Gak usah sok jadi orang yang sangat baik hati, Elsa.
Semua masalah ini berawal dari kamu.
Jadi nggak usah sok perhatian sama orang lain hanya untuk menunda terungkapnya semua kejahatan kamu, Elsa.
Mendingan kamu pikirin gimana nasib kamu setelah semuanya terbongkar.
Kalau kamu mau meledakkan bom itu, silakan.
Saat Nino dan Mbak Andin tahu anak siapa Reina sesungguhnya.
Saat mereka tahu, bukan gak mungkin.
Nino dan Mbak Andin ingin bersatu kembali, Al.
Karena Reina itu adalah bukti ikatan cinta mereka berdua.
Kamu juga akan kehilangan Mbak Andin.
Dan akhirnya kita berdua kehilangan orang yang kita cinta, Al.
Brengsek.
Semua ancaman kamu tidak membuat saya takut.
saya akan mencari kebenaran
Tapi kira-kira Papa Surya kuat atau tidak ya setelah mengetahui semua kebenaran ini?
Kemarin aja soal masalah hacker, kesehatan Papa Surya langsung drop.
Andin juga bisa stres berat kalau sampai kondisi Papa Surya memburuk.
Gue nggak bisa mundur.
Kebenaran ini harus terungkap. Halo, Pak.
Dengan Bapak Surya di rumah.
Saya. Syukur kalau gitu, Pak. Bagus, Pak. Mang Dadang mau ikut kemauan Bapak.
Ya. Saya minta kamu sekarang ke Rumah Sakit Sejahtera.
Kamu pantau terus operasi Mang Dadang supaya operasinya lancar.
Dan setelah Mang Dadang selesai operasi, kamu awasi terus dia.
Pastikan dia menghubungi saya.
Tapi sebelumnya saya mau cari tahu dulu soal majalahnya Ricky, Pak.
Baru setelah itu saya ke rumah sakit ya, Pak.
Makasih, Ren.
Aku pergi dulu ya.
Brengsek nih Aldebaran ya.
Nggak boleh emosi.
Sa, besok pagi aku ada kunjungan ke proyek di Sentul.
Jadi siang ini aku mau berangkat dan nginap di Old Air Star Hotel.
Sekarang kita jalan-jalan.
Nginep semalam di sana.
Daripada gue stres mikirin semua ini.
Mending gue liburan aja sama Nino.
Oke sayang, aku mau.
Siang ini ya, nanti aku jemput.
Atau aku yang bookingin aja?
Gak usah, Sa. Semua udah diurus kok.
Oke sayang, aku siap-siap ya.